Kecurangan ini diduga dilakukan oleh pejabat KPU.
Kayaknya emang udah saatnya timnya Abo.
Kalau misalnya benar 500 juta, kalau misalnya di up sama Bos Kim Hong misalnya 700 juta gitu.
Keberadaan debus kini semakin tergerus zaman.
Dia masih, dia umurnya di atas saya tapi kenceng.
Dan penghasilan bersih 200 hingga 500 ribu rupiah sehari.
Seperti misalkan untuk penetapan suku bunga.
Para pihak sekiranya ada kebocoran dia bisa menggugat perdata.
Yang masih mengalami kesulitan komunikasi karena kerusakan jaringan.
Adalah bahwa kasus bocornya data pelanggan, ya, data dari mana pun.
Hingga halaman belakang yang dilengkapi dengan sumur.
Karena selama ini yang terlalu sering kita dengar adalah.
Polisi kita mengayomi dengan kesungguhan.
Siswa-siswa SMK yang masuk ke sekolah.
Mantap banget, manisnya ada, gurihnya ada, berpadu sama kopinya.
Lebih kelihatan maksudnya yang benar-benar dominan siapa timnya gitu. Cuma.
Setelah selesai mengantarkan seluruh siswa dan guru menyeberangi sungai.
Norepinefrin, hormon yang berfungsi membantu keseimbangan otak dalam merespon stres. Dengan
Tuan rumah bahwa jika silat pencak silat yang selama ini sudah dipertandingkan di SEA Games itu mau diikut.
Jadi mekanismenya adalah pasien tersebut terkoneksi.
Misalnya suara PSI 0 gitu.
Kalau kita mengacu pada data di Komisi Pemberantasan Korupsi.
Yang sudah ditanda tangani oleh KPPS.
Jadi menurut saya memang kita harus.
Lu masuk SMA yang boleh dibilang lu bareng si Febri juga bareng Antoni di SMK Bakti ya?
Sebagian pasien yang dievakuasi merupakan bayi.
Sebelum hujan itu tuh momentumnya ITHB.
Hal ini pada dasarnya memaksa pasien untuk membayar sendiri untuk satu kali konsultasi dibandingkan menggunakan penagihan massal atau bulk billing.
Karena waktu kecilnya digerogoti sama ini.
Kemenangan di Thomas Cup 94 itu diulang di 96 ya Mas ya? Ya.
Ya, gimana teman-teman non-muslim pun ikutan berburu takjil gitu ya.
Lembaga pemantau punya data hasil.
Tapi memang bebannya jangan tinggi tinggi, jangan berat berat.
Ada sekitar total dari DPTLN di Johor Bahru itu 119.000.
Untuk program pencegahan primer.
Yang merupakan akan ada penampilan di segmen 4.
Arki, mungkin di sini bisa Regi masuk.
Ya dengan catatan mereka menang juga ya.
Nah, di sini saya mulai yakin bahwa YouTube itu memang menghasilkan.
Kun Bokator adalah permintaan dari negara tuan rumah SEA Games ke-32, Kamboja. Permintaan lah dari.
Jadi DeFi tapi berkedok dan mereka memainkan mekanisme.
Tapi kalau di bank berat juga sih William Hardy.
Ntar pas timnas senior udah selesai, dia tinggal.
Ke gue kalau lawan TMI tuh di sekolah kayaknya gak pernah ya Tem ya kita.
Itu meningkat tahun 2022 itu menjadi 20 ribu, sekitar 20 ribuan.
Jadi belum ada kelihatan lah kekurangannya PJ gitu.
Jadi dari semua ini benar-benar recommended.
Sudah selesai kupas semua singkong hasil panen.
Waktu itu di lapangan ada yang in the future ada 3 yang jadi pemain NBA.
Ngap-ngapan ya di satu atau dua quarter awal sempat di full press kan sama Lovre.
Sagu bisa diolah menjadi berbagai jenis makanan.
Nah, kami di kantor perwakilan itu juga memiliki mandat ya.
Di sana juga belum sempet uji coba kali ya, Le ya?
Tahu kan yang kontak, oh si Temi.
Iya gila lu 2 hari gak kontakan bagaimana?
Yang dimaksudkan biasa-biasa di sini itu.
Kalau persentasenya ini 20 sampai 25 lah.

Sri berhasil mengajak ratusan warga divaksin, termasuk warga lansia dan penyandang disabilitas.
Ataupun masyarakat muslim yang ada di sana?
Sebagai bagian dari kebijakan itu yang dianggap tidak maksimal.
Harum. Memasak dengan cara tradisional, yaitu menggunakan
Memang masalah di Israel, di jalur Gaza, ya ini menyebabkan orang sedikit khawatir bahwa konflik ini takutnya meluas.
Jadi saat ini saya sedang berada di Art Museum yang ada di Gangneung.
satu tahun atau berapa bulan mereka.
Itu kemarin tuh bener-bener, apalagi poinnya Brandon ya, yang di highlightnya FIBA itu.
Sakit banget tapi udah saya istirahat aja udah gak main.
Seperti penampilan landscape di luar negeri gitu.
Lama-lama saya ngintip, oh ternyata dia punya kemampuan untuk produksi musik.
Kebetulan saudara lagi di sana, training di sana.
Nah, mengundang orang Muslim juga.
Itu udah benar-benar kita
Foto jurnalis CNN Indonesia Probo Kushartoyo ini harus tanggung jawab.
Kayak misalnya 10-12 tahun harus juara, ya nggak salah, sah-sah aja.
Kemudian sebagai ayah dari Gibran Rakabuming Raka.
Yang misalkan sebelum corona.
Kawan-kawan Tuli justru tak ingin keterbatasan menjadi alasan untuk tidak menjadi pribadi yang unggul.
Kemarin tidak bisa belajar di ruangan kelas.
Tergantung siapa yang mengajukan.
Big win yang bisa diberikan tuh. Jadi yang kira-kira dia udah di double team.
PON kan ibaratnya lu itu tuh liga tertinggi untuk non yang amatir. Ya.
Terumbu karang juga ikan-ikan.
Tapi itu bisa jadi bagian dari strategi lawan gak sih kayak gitu?
Demikian juga di provinsi yang lain.
Gitu. Yang kemudian disesuaikan dengan konversi time zone dan daylight saving.
Besaran harga jual ecer HPTLI tahun ini ditetapkan mengalami kenaikan sebesar 17,5%.
Selamat pagi Mbak Maggie, kabar baik. Mudah-mudahan Mbak Maggie juga baik ya.
Beberapa hari yang lalu juga ketika kami mewawancarai pihak Jasa Marga.
Yang tercatat bekerja dari perusahaan tersebut.
Tapi ada pejuang-pejuang dari Ndugama sendiri memberikan video itu kepada pejuang lain.
Tapi kan nggak sadar fisiknya tuh memang udah capek gitu loh.
Ini adalah salah satu titik biasanya.
Ini dia aneka miniatur karya Ade Karman yang dibuat dari limbah kayu.
Pak Firman, digital users atau digital native kita.
Memilih moda transportasi, mempersiapkan kendaraan dan juga fisik.
Tapi ingat ya, jangan sampai numpang lewat saja.
Minimal kita bisa menjaga debit air yang nanti akan digunakan oleh empat desa tersebut. Itu ya.
Bung Jeremy juga sangat open lah ya.
Kalau saya bacakan harga minyak WTI ini terkoreksi 0,69% terkait dengan.
Itu kan shooting kan main basket kan. Itu hitungannya main basket juga kan.
Dan banyak kan proyek-proyeknya Eka itu kan merespon sekitar ya.
Ya. Lama-lama pegel juga.
Selain melakukan ritual, upaya untuk melestarikan air juga dilakukan dengan menanam bambu petung.
Tapi yang menarik adalah saya kemarin baca jurnal.
Cuma kan kalau lu suruh milih sebagai West Bandit lu mending lawan siapa?
Taipei Open juga kalau nggak salah ya.
Baik Pak Pandu, vaksin untuk anak kita belum tahu kejelasannya sampai hari ini.
Kemudian kita barulah dapat menyimpulkan seharusnya suara kami berapa, suara partai lain berapa.
Tapi kalau di belakang banyak yang sudah percaya.
Artinya bahwa di sini perlu ada satu tindakan, perlunya sosialisasi.
Juta biji nikel yang diekspor.
Tapi selalu ada tim rescue ya di area pesisir pantai ini ya?
Dari 65,80% suara yang masuk ke KPU, PSI makin mendekati parliamentary threshold 4% sebagai syarat untuk memperoleh kursi di DPR RI.
Assalamualaikum Pak Ujang, salam sehat.
Yang membedakan hanyalah metodenya, yaitu secara virtual.
Ini bisa diamplifikasi bahwa kalau Anies menjadi presiden, dia akan kemudian tampil di forum forum internasional yang akan membawa Indonesia itu mungkin setara dengan negara negara yang lain.
Elton mengawalinya dengan menjadi.
Walaupun kalau kita lihat emang apa kesembuhan apa.
Dan tentu saja kita tidak pernah lupa.
Serta lahan parkir yang memadai.
Untuk size tuh mereka bisa compete sih kalau gue lihat.
Seperti malam Lailatul Qadar atau yang lainnya itu.
Gufron mengadukan beberapa anggota Dewas ke KPK atau ke Barreskrim Polri.
Mie menjadi bagian dari khasanah kuliner Indonesia. Berasal dari Tiongkok, mie telah
Karena di era Jokowi kasus Paniai bisa disidangkan.
Nah, biasanya penerapan itu ada di bidang vertikal, di dinding vertikal.
Dan mendapat izin dari penjaga atau pengelola atau pemilik, kami melanggar mitos pantangan tersebut.
Maksudnya kalau untuk seorang atlet bulu tangkis tuh katanya belum jadi juara kalau belum juara All England ya.
Dilanjutkan pembersihan Buana Alit.
Menu yang disajikan adalah soto kaki sapi berukuran besar dan dihidangkan di dalam mangkok kaca yang lebar.
Dan dapat dipastikan bahwa nantinya tidak akan ada antrian tiket.
Itu saat ini kita di wilayah kerja kami.
Menurut gue kemahalan sih ya buat sekali bermain Marcus Morris gitu.
Terus siap-siap mandi.
Nintia juga sama pakai Vapor.
Jadi foul-foul yang emang bener-bener gara-gara defense kita sebenarnya kemarin.
Dan ini gue sebutin mungkin ya buat Alex, Vincent atau Eja yang belum kasih nama mungkin.
Dan juga dapat menimbulkan longsor di darat juga.
Apakah memang Mahfud MD tetap konsisten?
Berarti dari tanggal 20 juga mungkin udah masuk bubble kali.
Iya, soalnya kan balik lagi kan namanya.
Wah, ini udah bisa nih masuk ke tier lebih atas lagi gitu.
Maka petugas kami langsung melakukan koordinasi dengan pihak kepolisian.
Tapi kita harus mencari kerang hijau.
Ya, kita terus menjalin komunikasi dengan otoritas tempat dan simpul-simpul masyarakat.
Kedua, mungkin kemarin West Bandits juga udah bilang,
Sehingga akan mengarahkan pada nyoblos kelompok tertentu.
Bisa dibilang leading ya dia, leading.
By the way kan AD sama KCP kan belum sign lagi kan?
Itu ada yang ngirimin si Vincent yang pertama kali.
Ini ada DPT ganda tadi Anda katakan justru ya.
Berupa resapan serta sumber-sumber mata air yang mengaliri wilayah Mojokerto hingga Surabaya dan sekitarnya.
Namun secara umum tanggal 15 jam 7 pagi sampai jam ditutup jam 16 sore, tol dibuka sementara operasional, ya kan, sampai dengan tanggal
Terima kasih Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Newsroom.
Dan sekarang next kita udah bahas SEA Games.
Calon Presiden nomor urut 3 Ganjar Pranowo yakin sebenarnya Presiden ingin menghadiri HUT PDIP.
Lu sekarang berarti seperti pertanyaan kepada narasumber kita sebelum-sebelumnya, lu di rumah udah berapa lama, bro?
Oh, udah nggak ada yang main. Oh.
Wujud kerja bersama Pertamina dan inisiatif Cira melalui Kaleb selaras dengan pemenuhan nilai-nilai dasar yang dimiliki Pertamina melalui akhlak.
Maksudnya sendirian banget atau emang gak ada yang.
Jazz itu adalah satu aliran musik yang sebetulnya mencakup genre-genre, genre ya.
Apa nih harapan untuk Bapak, Pak Peter sebagai ayah Mbak Dewi, seperti apa? Ada pesan atau hal
Di ini kan ada beberapa interaktif gitu ya.
Kaget gua, sumpah dah. Di awal-awal musim dia bisa, waktu itu kalau nggak salah dia pernah ya poinnya dikit, cuman dia reboundnya belasan.
Atau untuk hidup dulu waktu itu Pak, bagaimana?
Tapi sejauh ini emang dia sudah dikontak sama Bali karena emang dia udah dikontak sama Kobudi kan sebagai agennya Bali United kan.
Di kancah global, sesuatu yang tidak dilakukan oleh Pak Jokowi saat ini.
Jadi saya kira saksi dari anak.
Bagaimana sih peristiwa Biak Berdarah ini?
Kayak dikasih ruangan-ruangan kayak latihan bener.
Jadi ketan pencok Bumiayu nih, penampakannya seperti ini ya, sederhana.
Jadi lebih ke arah sentimen saja gitu ya.
Semuanya masalah dana loh, Vincent.
Dan akhirnya komplikasi akan bertambah.
Sementara itu, Badan Pengelola Kawasan Kota Metropolitan Rebana mencatat ada 81 proyek prioritas senilai Rp230 triliun.
Banjar ini. Beberapa bagian dari rumah utama seperti teras, ruang depan untuk menerima tamu, serta ruang
Dan ini juga bergantung pada sektor ya.
Ini kan juga ada soal kemampuan komunikasi.
Seperti yang terjadi di beberapa sekolah.
Di Bandara Soekarno-Hatta disediakan anjungan digital untuk pemeriksaan mandiri menggunakan aplikasi Peduli Lindungi.
Oubre kan sebenarnya kan dikasih sama OKC kan.
Awalnya saya itu sering kehausan.
Menikmati ruang terbuka hijau dengan pepohonan tinggi dan tanaman berbunga.
Ya, ini memang jadi sesuatu yang juga diperhatikan sekali oleh BI.
Kita berharap industri otomotif Indonesia akan terus maju dan memberikan manfaat kepada masyarakat Indonesia.
Kalau saya dulu kan ibaratnya cuma taunya kan latihan doang.
Lu bantai berapa tem waktu itu si Abu?
Ini penumpang bus di sejumlah terminal di ibu kota juga tidak diwajibkan lagi untuk menunjukkan hasil tes negatif.
Atau kita berpakaian yang berwarna terang.
Tapi dia punya tembakan yang clutch gitu.
Apakah bisa si shooter nembak enak gitu.
Itu preferensi masing-masing musisi sih.
Lantas bagaimana dengan jalur alternatif misalnya?
Untuk memenangkan pertandingan secara non teknis atau secara bahkan juga secara teknis gitu.
Empat guru, termasuk dirinya,
Namun ada salah satu platform di antaranya itu Getwell yang sudah berkolaborasi dengan INA TTI Unpad.
Pengalaman yang sudah-sudah, at least seandainya ini gagal.
Ya lu sama Moses, sama Dame, sama satu lagi.
Gerakan Kun Bokator memadukan teknik tinju, sikut, dan lutut.
Pertama nyala itu di musola.
Dia. Nah, saya tuh pertama tuh masih biasa-biasa aja, masih bercanda-bercandaan. Ini.
Harusnya kalau dia udah tahu dia masih main di sini.
Oke, dari sudut pandang saya sebenarnya yang namanya kretek-kretek.

Harga proporsi nasi bebek di tempat ini dipatok mulai Rp25.000.
Salah seorang korban selamat, Sue Jerome, mengatakan.
Dari 11% di tahun 2001 hingga kini menjadi 6,9% saja di tahun 2000.
Menuju ke Tanjung Binerean. Di perahu, saya ditemani Hanapi, seorang warga desa Mata Indo.
Aku juga nggak terlalu bagus buat kayak main big man yang benar-benar kayak body contact.
Penyebar hoaks bisa terancam pasal 28 ayat 1 Undang-Undang Informasi.
Masuk banget sih Graham. Nanti gue jelasin lah.
Terus sempet main apa ya? Udah sih itu doang. Olahraga cuman basket doang sih, emang bener-bener kayak diajak saudara main basket.
Jadi sekarang salah satu band yang lengkap lah di Bulu Tangkis.
Merangkai kata-kata muter-muter jawabannya.
Agar tidak menimbulkan masalah finansial yang lebih besar di masa depan?
Aku
Wah wah, yang ini manis dan legit loh.
Dan Sibolang Durian ini menggunakan durian dari Sibolga dan juga Sidikalang.
Karena pemain Argentina juga nggak semuanya tinggi-tinggi gitu kan.
Harus dipegangin pakai tongkat lagi itu.
Untuk misterinya bisa mencapai 7 konten.
Yang paling susah itu biasanya kalau kelainan genetik.
Sama O Channel juga dong. O Channel juga dong.
Nah sebenarnya lu kenal basket itu sendiri, awalnya itu dari siapa sih? Awalnya gimana deh? Kayak gitu.
Atlet kita tuh jarang males gitu ya.
Bakal jadi tuan rumah FIBA Asia Cup.
Jadi, Anda yang sedang mudik atau kebetulan melintas di kota Solo tak perlu khawatir.
Pembahasan kita hari ini ditutup oleh quotes-nya Reja kali ya, Ja.
Semua lah. Jadi tukang nyemesnya doang kadang gitu.
Kalau misalnya kita mau jual desain tuh pengaturan harganya gimana.
Kan di situ ada kalsium, ada protein dan segala macam untuk pertumbuhan gitu.
Indonesia sebelum tahun 2020, di mana sebelum pandemi, Indonesia itu selalu penjualan MPV LCGC.
Makanya tanggung jawab negara mencerdaskan, melindungi.
Udahlah Coach Gibi marah-marah emang kayak gitu gayanya gitu.
Padahal pengeluaran saya 5 juta.

Pemilih Jokowi selama ini warganya.
Mungkin sekarang sudah 20 kali gitu ya ke Papua.
Karena harga tabung oksigen medis mahal.
Ini apakah sebaiknya dihapus, diganti, atau diapakan, Mbak Ika? Jadi.
Makanya tidak pernah pas itu.
Which is yang akan terjadi resikonya adalah dehidrasi.
Tentu ketersediaan oksigen harus ada di rumah sakit.
Agar etika politik ini bisa terlihat di publik.
Dan Kabupaten Bantul, ambil tikungan tajam ke arah
Mungkin yang sangat spesifik yang bisa lo lihat di ketika lo berlatih di NBA Academy sama di Indonesia itu perbedaannya apa sih?
Ya. Nah, ini menjadi masalah kalau pengeluaran untuk kesehatan, pendidikan,
Pastikan juga tak ada lagi kotoran yang tersisa ya.
Belum ada BBM, belum ada itu.
Dan secara prinsip tidak ada masalah yang signifikan.
Dan juga acara buka puasa bersama.
Kalau CO deketnya pas di itu, di situ juga. Eh.
Mulai dari ikan karang yang berukuran kecil hingga yang besar seperti ikan Napoleon.
Jadi masih ada konflik antara Kekah dan masyarakat sendiri.
Melestarikan nilai-nilai dan filosofi yang terkandung di dalamnya.
Seperti ini atau rumor seperti ini?
Dia mah main dua ya? Iya, 2-3.
Kami itu saudara sekandung UGM.
Memiliki lahan sorghum, ia juga mengolah sorghum untuk menjadi beberapa jenis makanan. Kalau sorghum ini.
Yang harus diantisipasi sangat ekstra oleh pemerintah.
Nah kalau lu secara pribadi gitu, untuk musim depan lah, kita nggak usah ngomongin klub.
Apalagi ditambah dengan sambalnya ini ada sedikit rasa terasi.
Mau main jagain empat itu menurut gue.
Jadi tidak langsung dimakan nih begini, enggak.
Penghormatan ini biasanya kalau dalam upacara pernikahan.
Dari iya, cara mainnya dia udah beda sih kalau gue lihat di North Carolina itu.
Yang paling ditunggu-tunggu adalah kesenian bantengan.
Dan ikut bersama-sama Pak Jokowi.
Setelah direndam selama 3 hari 3 malam, kondisi singkong sudah lebih lunak.
Tipikal bumbu hitamnya itu tuh tipikal yang kental.
20. 21 berarti tahun ini ya. 21, 21. Agassi 21 sama Winston dia seumuran. Anjing. Kayak CC kita ya umur 23 masih.
Kalau kita lihat kan dari apa yang disampaikan oleh Kementerian Perindustrian itu sangat mengecewakan bahwa pemerintah juga kaget kenapa perusahaan ini tutup.
Jadi challenge banget di mana proyektor yang pada umumnya mungkin 3 sampai 4 meter.
Bebek yang sudah tidak produktif bertelur akan terlihat lebih gemuk.
Adapun Buleleng menempati urutan kedua.
Kemampuan dan keahliannya mengukur, memotong, hingga menjahit dimanfaatkan untuk membuat baju sampai tas kain.
Untuk penyeberangan, prediksinya seperti apa?
Yang pertama dari pemerintah federal, dalam hal ini pemerintahan Partai Buruh ini sangat gencar mengkampanyekan Asian literacy.
Kalau yang khusus basket ini baru yang mungkin yang pertama kali.
Putranya yang kini sedang, putra sulungnya yang kini sedang running sebagai calon wakil presiden mendampingi Prabowo Subianto.
Berarti dia menang hampir 77% tuh masih setiap TPS.
Membuat warga harus memutar otak untuk mencukupi kebutuhan.
Sebenarnya yang pengen gue bahas itu ini nih.
Ibaratnya sama kayak pemain timnas lah.
Tapi kan gue kemarin kontak lu katanya visa lu belum lulus.
Sirekap itu adalah real count yang masih sedang berproses.
Kita merubah-merubah adat istiadat yang kita sudah pahami dan hormati.
Nah, senior gue tuh ini lucu banget sih.
Beberapa tweet di Twitter itu yang dia ngerasa nggak enak badan nih, Bu.
Ya, tapi kalau saksi ini saya melihat.
Bentuknya belum seperti negara yang sekarang.
Ada, maaf, ada kalau nggak salah dua yang karena itu ada 7 orang, ada dua yang meninggal.
Ketika sampai di area lantai 3 yang dianggap menjadi pusat makhluk astral.
Langganan Pak Jokowi sama Bu Iriana.
Untuk menikmati durian khas lereng Gunung Semeru ini.
Ayah saya sebagai seorang yang melawan korupsi ini.
Tingginya udah kelihatan gitu nggak ada.
Tiba-tiba nggak bisa main basket, bingung juga ya.
Ya itu juga teman pasti juga pasti menguatkan.
Nah, sampai akhirnya ya mungkin karena senang, senang terus.
4 dengan gula darah yang tinggi.
Salah satunya akan melakukan langkah pengaturan pelabelan galon polikarbonat.
Ada brand-brand dunia, raksasa dunia.
Nggak coba ngontak cuma kalau ada butuhnya doang.
Vincent dulu kayaknya udah kepikiran nih Vincent.
Tapi yang kena duluan di Liga Primer, yang booming duluan itu.
Jika satu sumur resapan berukuran diameter 50 cm dan kedalaman 2 meter,
Ternyata mereka tuh sama-sama tergerak juga nih mau ikut supply APD.
Sebagai sosialisasi juga ini untuk masyarakat yang ingin mudik.
Si Winston kan badannya kecil ya. Kalau.
Ini buat kalau Edo denger, kita bantai dia 40 poin, bro, di final, bro.
Setelah 1 jam direndam, tahap selanjutnya adalah proses pencucian.
Rp2.500 hingga Rp35.000. Tergantung pasaran, Mbak. Kalau hari biasa ini paling sedikit 80, 1 kintal.
Dan kalau Anda mengambil, pastikan cicilannya tidak melebihi sepertiga dari gaji Anda.
Kenapa? Kita akan masuk ke bagian utama kita hari ini.
Cabai rawit hijau naik menjadi Rp80.000 dari harga Rp50.000 per kilogram.
Atlet Kun Bokator Indonesia yang berlaga di SEA Games sejatinya merupakan atlet pencak silat. Mereka
Yang diwariskan turun-temurun. Menurut seorang ketua RT di RW 2 Kelurahan Kenjeran, 93% warga
Kalau dia belang-belang, ada enggak, ada enggak, ada enggak. Nah, itu tuh biasanya tuh kurang bagus. Dan
Sekali lagi soal wilayah pembebasan Philips, bisa saja di wilayah Ndugama ada opsi alternatif lain, bisa saja di wilayah Pein.
Lu kan di Makassar terus pindah ke Lombok.
Nah, di belakang saya ini adalah Masjid Kuno Bayan Beleq.
Dalam kecelakaan ini, kebakaran ini terdapat 5 penumpang meninggal.
Jadi waktu itu yang hubungin gua itu.
Seakan telanjur basah bermain dengan sampah, Adit kini merintis usaha mikro, kecil dan menengah pembuatan perabot dari plastik daur ulang.
Provinsi NTT merupakan daerah ketiga termiskin di Indonesia.
Iya, sekarang anak futsalnya jago-jago.
Ya Tunas, baru pindah Tunas. Udah Tunas.
Untuk menjaga vitalitas setelah.
Iya, yang namanya final kan ketemu ya udah sama-sama tim terbaik dari dua divisi lah gitu kan.
Seluruh kekuatan politik akan dirangkul.
Nah, dengan tingkat pendidikan yang relatif lebih tinggi, ekspektasi daripada angkatan kerja muda adalah masuk kepada pekerjaan yang formal.
Untuk mendapatkan stok hewan kurban yang sehat bebas PMK.
Bisa ada biru, kuning, merah, coklat.
Apakah periode tahun politik ini menjadi semacam apa ya?
Berkembang dari sana juga.
supaya kemudian kalau memang resapan ini benar benar fungsinya adalah sebagai resapan tidak beralih
Pakai ini kan harus belajar keseimbangan dulu.
Terima kasih sekali Dede Prayudi, Wasekjen DPP PSI dan peneliti CSIS Mas Arya Fernandes.
Nah sekarang kalau di angkatan lu nih, lu kan cukup jauh nih sama Abraham kan. Abraham kan 95, lu 2000. Gimana tuh animonya kalau di Bangka sekarang basket?
Compete kalau menurut gue. Benar, setuju gue malah. Soalnya kalau kemarin kita nonton kuarter 1, kuarter 2-nya Thailand lawan
Kita training, kita latihan bareng sama yang lebih bagus.
Tetapi di Cina, ferronikel itu adalah nikel dengan kadar di atas 15.
Ya, tapi gue penasaran, apa, lu berarti di John dua.
Impor biji nikel dan juga tentunya biji lainnya.
Itu belum ada suhu di Indonesia sampai 40.
Dan kita ingat bahwa sejak awal.
Itu Surabaya, Sidoarjo.
Bukannya dia jago kan.
Cocok buat anaknya sih Bang Andre.
Pak Hadi Mulyo juga sama.
Seluruh kader Gerindra ingin menuntaskan.
Oke, jadi kalau saya tanya siapa yang mengambil keuntungan dengan pelaksanaan study tour ini?
Potongan lemon wajib ada dalam setiap paella.
Karena tidak semua cabor itu yang prestasinya itu di usia dini gitu loh.
Menghasilkan sekitar 1.446 ton oksigen di Pulau Jawa dan Bali.
Tantangan terberat mereka berdua adalah ini.
Sampai akhir terus dikasih lagi ke Perbanas gitu. Oke.
Kalau dari Mesir, dari Qatar, kemudian Amerika dan Jordania.
Nah, saya rasa ini seperti fenomena gunung es.
Karena posisi towel itu harus di bawah. Sip, sip, sip.
Terutama dalam sepekan ke depan.
Saya sarankan ya sebelum mudik itu betul-betul macet total ini masih ada hari ini seminggu ini kan.
Mulai tanggal 23 sampai 25 itu si yang.
Pak Gatot, kita berharap ada perkembangan yang lebih baik malam hari ini.
bisa mencoba sensasi perjalanan di kota semarang dan mencoba perjalanan di kota semarang
Yang mana di situ banyak sekali terjadi learning loss dan lain sebagainya.
Jangan lupa penyelenggaraan pemilu juga terjadi di Papua.
Pastikan anak mengenakan pakaian.
Jadi mereka butuh happy.
Di situ gue hampir setahun lah.
Mempertimbangkan aspek kompetensi dan integritas.
apa yang kami sebut sebagai upaya kita mensejahterakan rakyat Indonesia.
Ada yang bilang cukup sulit lah.
Dan pastikan juga bahwa nomor WhatsApp yang disampaikan pada data di laboratorium tersebut adalah nomor WhatsApp aktif.
Jadi apa yang harus diperhatiin nih dok untuk orang-orang yang pengen sebenarnya kan olahraga bagus ya gue.
Biarkanlah ini menjadi sebuah gerakan subkultur anak muda gitu ya.
Menjadi kunci untuk meraih kesuksesan.
Lainnya yang lebih hebat-hebat lagi.
Tapi ternyata ada yang beli. Jadi anak-anak itu hanya fokus untuk membuat.
Kami berharap ada komunikasi yang baik.
Itu masih dalam rentang margin of error 2,8%.
Upaya mengantisipasi seluruh varian yang berkaitan.
Akhirnya si Temi ngurusin tuh.
Mbak Dewi yang sekarang nih yang orang juga jadi kenal Java Jazz sekarang Mbak Dewi Gontha.
Wah, jauh sebelum rusun ini dibangun ya.
Untuk secara resmi memerintahkan perusahaan media sosial untuk menghapus materi tersebut.
Selain itu, gempa meskipun tidak mengalami pergerakan vertikal, tetapi terjadi di dasar laut dan dapat mengakibatkan longsor dasar laut.
Dan merupakan yang terbesar yang dibangun pada masa dinasti Joseon sekitar 1300.
Polisi telah memintai keterangan beberapa orang saksi.
Karakteristik tanaman sorghum yang hanya membutuhkan banyak air di awal masa penanaman.
Kan bisa membandingkan antara C1 yang dipegang oleh enumerator kami.
Alhamdulillah ada sekitar 150.
Kita semua kan berharap bahwa pemilu ini.
Jadi kami ini cafe 2D yang pertama di Indonesia.
Lawan Anies itu adalah Prabowo dan Ganjar.
Oh, lebih enak kalau mentah ya. Sudah berapa lama minum air mentah ini?
Kalau PSI udah pasti lolos PT kan belum tentu.
urutan tersebut disusun berbasis komputer atau tps utbk dua ribu dua puluh
Sehingga mempengaruhi faktor biaya produksi dan juga ada faktor eksternal lainnya seperti faktor cuaca.
Merasa yakin dengan keadaan kita seperti ini, ya memang kita berternaknya.
Pedok-pedok yang berisi motor para pembalap memulai proses perakitan yang dilakukan oleh para kru.
Orang disuntikan dosis vaksin.
Tetapi kenaikan yang sangat tajam.
Aku udah lupa, tapi pada intinya bilang udah adik saya jangan suruh main lah.
Belum puas dengan si bolang durian, saya penasaran dengan pulut durian Eva yang sempat viral pada tahun lalu.
Pak Jaksa Agung dan seluruh kejaksaan akan menyikat oknum-oknum yang memang sangat merugikan para pensiun.
Monyet adalah inang utama virus monkeypox.
Besar dalam arti ya mencukupi lah untuk pindah, untuk beli tanah atau segala macam lagi.
Wicaksono, Surabaya, Jawa Timur.
Masih ada potensi hujan yang cukup intensitas tinggi hingga 4 Februari.
Hingga gerbang tol keluar terdekat.
Bener bener udah masuk kan belum.
Agar getuk pisang tidak terlampau keras.
Pertahanan, sistem pertahanan rakyat semesta mesti kita dorong.
Proses pengukusan juga masih menggunakan kayu bakar untuk menambah cita rasa makanan.
Tapi itu bener-bener loh, di semester akhir tuh ya, kan gue jadian sama Temi tuh tingkat 2.
Jadi kalau kita dapat duit 10 juta setiap ada orang bilang jangan lari itu akan membahayakan atau merusak lutut kamu, pasti kamu udah kaya raya gitu.
Dan dua teori ini saling bertentangan.
Yang mungkin ada orang belum tahu tuh gue dari kecil banget, men.
Tapi faktanya survei indikator yang terbaru.
Oke, Bang Adi, kalau tadi harapan Anda adalah besok terjadi saling serang begitu ya.
Aduh duh, gemesnya si kecil ini.
Bahwa laba Garuda sebelum pajak, sebelum amortisasi itu sudah ada di 4,7 triliun.
Tingkat ini telah melampaui rata-rata tingkat kenaikan gaji aparatur sipil negara dan kenaikan UMR.
Mereka kasih contoh itu bagus.
Yang dicatat oleh BPS ya.
Oh, berarti bisa diputerin ya.
Akan menuntut transformasi besar-besaran dalam perekonomian global.
Yang ada di tim lu tuh yang bisa buat jadi membalikan keadaan kayak gitu tuh gimana kok pas saat itu?
Telah menjadi sorotan sebagai bagian dari penyelidikan yang dilakukan atas perintah dari ACTU.
yang masuk jalur prestasi itu gue sama Taufik Ramadan.
Tadi ada Jiwasraya, mulai kasus Garuda dan sekarang kasus Dapen.
Uang makan dapet, mes dapet.
Karena kalau kita latihan 80% intensitasnya ringan atau sedang, itu tuh pertama kita nggak mudah capek.
Nah, tentu ini adalah hal yang menarik untuk kita cermati bersama gitu ya.
9 unit mobil pemadam kebakaran Kota Bandung diterjunkan untuk memadamkan api yang membakar ruang ICU yang terletak di lantai 4 rumah sakit.
Islam di Lombok terus berkembang hingga saat ini.
Lalu training daripada pencegahan.
Obrolan kita siang hari ini ya mungkin.
Semua alat wajib disiapkan sebelum berangkat ke titik selam.
Namun dengan keuangan terbatas, cita-cita memiliki hunian harusnya dapat direncanakan dengan lebih matang.
Pasti nanyain tinggi badan, umur.
Termasuk para warga sipil dan juga yang disandera saat ini.
Karena dikhawatirkan setidaknya ada 19 pasal yang dicatat oleh Dewan Pers.
Ko Rocky jadi kita tahu pemain-pemain muda ya.
Tapi tetap berangkatnya kan sesuai dengan aturannya.
Para pendengar, janji Presiden Jokowi untuk menyelesaikan persoalan-persoalan pelanggaran HAM di Papua.
Apa bener nih YouTube bisa dapat duit?
Kami kemudian bergerak mendatangi salah satu restoran.
Dan saya meyakini Pak Hadi memiliki kemampuan untuk itu.
Karena ada ketentuannya dan itu melalui perizinan yang berlaku.
Kalau misalnya emang klub yang dia mau singgahi berikutnya nggak mau bayar kontraknya ke Stapak, mereka nggak bisa pindah juga, bro.
Ya, sebetulnya kenapa membangun DBM?
Memiliki luas sekitar 410.000 meter persegi.
Apa ya, badminton fans di Indonesia ini kan banyak, tapi mungkin ada yang nggak tahu.
Mungkin ada gak kok pemain yang Koko sama Coach Bedu pengen tapi gak kesampean?
Rumornya kan sebenarnya Abraham sama Yuda ya.
Tapi ini kan bener-bener full time, jadi ngerasa tuh.
Pada Rabu 19 April 2023 atau tepat 3 hari sebelum Lebaran.
Belibet bahasa Inggrisnya gitu kan, wah udah bingung aja deh.
Bukan nggak punya speed, tapi mainnya
Misalnya kakek, paman, om gitu ya.
Dan jelas dari hasil audit dengan tujuan tertentu, itu ada kerugian negara 300 miliar rupiah.
Karena di lapangan tidak boleh diam kan. Terus harus bilang, defense ini lari-lari situ. Jadi.
Berapa kali gitu di atas gitu.
Oh, oke. Jadi satu hari bikin 20 konten itu langsung diunggah, di-upload gitu?
Pemilih dan kita sedang menyisir satu demi satu nama-nama itu.
Kepleset di game-game yang berat di divisi putih.
Jadi ini yang saya kira menjadi catatan memang ada tren penurunan begitu, Mbak.
1 atau turun di atas 1%. Gitu.
Iya, menarik juga sih. Tapi kalau ngomongin tentang karir basket lu berarti yang membuat lu bisa dribble, bisa tembak, bisa shooting, bisa ngapain aja tuh siapa le di sana?
Nanti bisa saja kemudian misalnya ada kritik terhadap presiden dan wapres.
Bagaimana kemudian pemerintah juga bisa skema skema kesehatan.
Ambil contoh salah satu pertandingan terlama untuk e-sports itu bisa sampai 6 jam untuk satu match.
Jadi kalau mau di terapi kretek-kretek itu tanya dulu.
Berikan data pribadi ke dia, tetap dia tambang gitu loh.
Ini berarti buat tim tim IBL yang dengerin ini ya.
Kalau 30 itu satu lokasi. Satu lokasi. Iya.
Jadi ijazah itu hak anak gitu.
Serius atau maju mundur?
Ya, ini ngatur ketukannya lah bisa dibilang.
Ribu dikemas dalam paket ekonomi seperti ini jadi berapa harganya?
Karena mempertimbangkan faktor safety dari perjalanan kereta api tadi.
Cabai merah keriting, kemiri, jahe, lengkuas, dan daun jeruk.
Jadi harus dipastikan semua kebijakan presiden.
Dan ini kemungkinan tahun 2024 di bulan Maret.
Kan gue nggak ngomong sama sekali gue pengen ke sini.
Nah, tapi dengan dibikinnya aturan seperti ini itu bisa berubah menjadi kriminalisasi sebetulnya.
Kenaikan harga komoditas ini sebenarnya sangat mendorong inflasi.
Ke Ka'bah Masjidil Haram. Angga.
Daniel Wenas kemarin sempet ngepost deh kalau nggak salah Daniel Wenas itu ke story.
Terlambat, itu sama sekali nggak pernah diartikulasikan oleh mereka yang terpilih dari Jakarta 2. Kemudian.
Bersama dengan teori palsu tentang siapa yang terlibat dan mengapa.
Ya kan itu ini Cen apa menghempaskan dunia jagat dunia maya.
Dan beliau menyampaikan apa adanya.
Masing-masing seharga Rp3.000.
Karena di Kasegeran, YouTube dan bisnis maya itu memang masih belum dipahami secara luas oleh masyarakat.
Kadang wasit itu kan sudah disiapin itu.
Kalau dari Bandung itu bisa sampai 8 juta ya sekali jalan ya?
Nyatanya, kuliner serba mercon ini tetap diburu banyak pecintanya.
Pun bisa menjadi generasi cemas bila kasus stunting tidak tertangani.
Biaya untuk listrik, saya sendiri memilih menggunakan kayu bakar. Aduh.
Apa yang dirasakan oleh orang lain. Baik.
Nah, saya TC nya kan panjang gitu, saya kan TC nya jadi saya tinggalin SMA nih.
Tadi gue masih lanjutin soal OKC tadi ya.
Inilah suasana Manger Square atau alun-alun kota Bethlehem di hari Natal.
Menakutkan sekali melihat Netanyahu berhasil membentuk sayap kanan yang cukup solid.
Yang paling pasti sih katanya diprediksi nih musim kemarau akan tiba lebih awal di beberapa pulau di Indonesia.
Yang memang baik disampaikan oleh Pak Prabowo di dalam media conference tadi pagi.
Asumsi-asumsi bahwa ada semacam upaya terorkestrasi untuk mendelegitimasi pemilu.
Ini di ketinggian 7 lantai, angin kenceng banget sekarang.
Peluangnya untuk bisa terwujud. Ini partai-partai ini.
Dijarakin tuh di tribun atas jadi misalnya.
Relatif aman. Kalau tidak, itu baru pepesan.
Ini adalah asumsi menggunakan logika politik.
Karena sekarang sudah resmi PAN bergabung ke koalisinya Pak Prabowo.
Proses ini selain untuk menghaluskan juga agar bumbunya lebih terasa dan meresap.
Saya kembalikan pada Mas Angga atau langsung ke Pak Sekjen? Mas Angga.
Lalu saksi Ferdi Sambo langsung menyerahkan satu kotak peluru 9 mm kepada terdakwa Richard Eliezer Pudihang Lumiu.
Saya mau flashback sebentar ya, saya mau flashback sebentar ke belakang.
Iya, soalnya kalau Coke kan yang dijual kan visinya ya, visi bermainnya kan, vision courtnya.
Udah Pak. Masih alami. Kenapa nih Pak? Masih pakai hawu, nggak pakai kompor gitu biar lebih cepat?
Toiletnya ada tapi sering terjadi airnya tidak ada.
Nah, lalu 2020 ada sedikit penurunan tapi tetap rata-rata masih 8.000 kali.
Oh, kirain udah ada juga, Bang.
Kita bahas malam hari ini dalam Editorial View, apakah berkaitan dengan ini fakta atau sekedar provokasi. Bergabung secara virtual adalah Wakil Pemimpin Redaksi CNN Indonesia, Revolusi Reza.
Bergabung dalam pemerintahan Pak Jokowi.
Apakah bisa divalidasi milik warga negara Indonesia, Pak Edmond?
Karena baru dicoba ini sedikit dia subur sekali.
Tetapi kondisi terowongan yang semakin lama adalah sudah.
Kondisinya sudah semakin memprihatinkan.
Nesting ground burung maleo dapat ditemukan di gunung dan di pantai.
Walaupun harus kalah misalnya ya.
Di sepanjang jalan tol tersebut hanya ada satu rest area yang nantinya bisa dijadikan tempat istirahat pemudik.
Jadi di mana kita datang itu kita merasa kok beda ya sama tempat lain.

Jangan lupa tonton terus podcast.
Iya, dan emang rencananya juga emang lu abis selesai basket nanti udah istilahnya mah bosen, udah dapet semuanya, mau polwan langsung ya?
Kita harus main di durasi gitu.
Terus nanti ada salah-salahnya lah.
Ini kita sebelum jauh ngobrolin tentang 3x.
Tapi yang menjadi pertanyaan saya adalah ketika misalkan tenaga kerja kita kan membludak nih Pak.
Ini Hengki Laka ini adalah salah satu pemain dan.
Kamu tiap hari udah dikasih makan pagi, siang, sore.
Ya, perlu diketahui juga kami juga tengah berusaha menghubungi Pak Nurul Ghufron.
Selanjutnya, kedua pengantin dan kedua orang tua diarak menuju Pura Mangkunegaran.
Dan itu bisa dilakukan kalau anggaran dari Kemenhan itu 1 sampai 2% dari PDB.
Maknanya kerja keras dan saling membantu dalam membangun.
Gimana kita mengevakuasi diri kita sendiri.
Setelah itu kita pisahkan air perasan kepala udang dengan ampasnya.
Makanya. Ya. Berarti lu di rumah ini masih jaga kondisi atau enggak nih? Iya. Masih olahraga kah atau ya di rumah mah santai-santai aja atau gimana? Wah,
Nah, setelah itu gimana tuh?
Sedikitnya 50% dari 184 kamar yang ada sudah dipesan.
Waktu belajar yang lebih fleksibel memberi kesempatan anak untuk lebih mengasah bakat dan minat non-akademis.
Lu tapi ada ini gak sih, ada latihan private private sendiri gitu sama orang?
Terus dia ngomong ke orang lain gitu.
Mereka mungkin di tes VO2 max-nya tinggi-tinggi mungkin.
Gue jadi lupa mau nanya apa. Saking.
Nah, saya berangkat main kompetisi yang bersangkutan ini.
Bergabung malam ini bersama kami melalui sambungan daring dengan Profesor Kuncoro Suparno selaku Guru Besar Psikologi UGM dan juga selaku pembaca petisi Bulak Sumur.
Ini bukan jumlah yang sedikit ya Pak. Menurut Anda, mengapa hal ini bisa terjadi?
Mas Gibran dan yang lain-lain.
Kemudian di Hong Kong dan di Taiwan 13.
Mungkin dari pihak IBL atau owner-owner tim udah ada pertimbangan lah ya.
Bu, saya mau makan dong. Boleh. Boleh ya. Tapi saya cuman bawa duit 20.000, dapat boleh nggak sih?
Dok, pertanyaan pertama nih dok.
Nah, begitu juga dengan Adit yang merawat luka.
Nangis terharu ya. Dari situ kepikiran bahwa kalau mau nyenengin orang tua atau banggain orang tua, saya ya mesti harus juara.
Satu cerita yang suka dibawa sampai sekarang ke mana-mana.
Faktor kesusahannya kita adalah ya bagian adatnya di sini.
Kalau beliau diberikan mandat oleh rakyat.
Setelah bertanya ke penjual oksigen medis di apotik.
Atau misalnya kita berinvestasi di emas dan lain-lain.
Kan sempet salah satu pemain di Popnas sama Popwilnas juga nih Jabar.
Anjing ngelepasin seorang Vincent gitu.
Sudah mulai dipergunakan sebagai alat tukar.
Sebaiknya Anda mengalokasikan dana THR untuk hal-hal yang esensial.
Cara maintain pemain tingginya tuh mungkin beda ya.
Untuk melindungi habitat burung maleo yang berada di luar kawasan konservasi, salah satunya Tanjung Binerean,
Bukan first pick, bukan top 5 pick lah, cuman dia bisa perform kan kayak.
Cuma mereka point guard aja hampir tinggi sama Abraham itu.
Dan mempertimbangkan kembali diberlakukannya penggunaan masker di tempat-tempat umum.
Tetapi beliau seorang yang sangat demokratis.
Terus dibawa sama coach Andre Yuwadi pindah ke.
Karena biasanya kan towel basah tamu mandi.
Pak Peter kan selalu memberikan vibe positif ya dari perjalanannya. Kemudian juga menggeluti berbagai macam bidang industri gitu.
Ya linknya sama UPH bagus lah gitu. Oh, jadi kan
Pak Hadi kalau ke lapangan juga bekerjanya sangat detail.
Makanya ini gue pengen lihat nih siapa yang kira-kira bisa take over perannya Rivaldo.
Sri Nyonya itu kalau tua hijau, nanti semu kekuningan.
Beberapa cukup bikin deg-degan ya.
Besok Joko Widodo akan bertemu dengan Menhan Prabowo Subianto di Magelang, Jawa Tengah.
Terus aku tanya di Bandung tuh kampus apa yang bagus di basketnya.
Yang secara hampir bersamaan tengah menyelenggarakan KTT G20.
Atau atlet-atlet bola Indonesia.
Oke, Chen, kalau dari gue sih cukup, Chen. Lu ada mau tambahan nggak, Chen?
Di Rammang-Rammang terdapat 3 dermaga. Biasanya wisatawan akan memulai perjalanan dari dermaga 1 seperti yang saya lakukan.
Memungkinkan. Dan ini kan yang terjadi. Kalau memang terjadi.
PKB tentu akan mengusung Gus Muhaimin.
Satu kampung sama saya. Damage controlnya jelek sekali.
Pengguna media sosial kita ada 170 juta.
Tapi mereka masih makan tiga kali.
Sajian kuliner dengan campuran teh bukan hal baru di Jepang.
Kalau dulu jarang ya manggil dokter kan.
Kayak krim, terus kalaupun dicicip.
Peristiwa naiknya ribuan ikan ke permukaan air.
Ya, Pak Peter, menarik nih, Pak Peter selalu ada di setiap generasi.
Waktu yang singkat ya. Tapi di sisi lain PSI itu.
2019 tuh gue soalnya temen gue salah satu ikut tuh si Eric Ong, orang Bali tuh, Ruben Eric Ong, lu tau gak?
Dulu rival lah gitu ya.
Ketika datang ke kantor pemadam kebakaran Jakarta Pusat.
Wah, ada Koriki, terus ada pemain-pemainnya juga ada Jan, gitu-gitu aku kenal.
Jadi kalau misalnya kita hitung satu orang 1 juta taruhlah satu bulannya itu.
Dan yang tidak kalah pentingnya adalah bahwa.
Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salah satu fotografer yang biasa memotret lokasi yang dinilai mistis.
A defense or a shield against food insecurity.
Akhirnya mulai belajar lagi. Eh, tapi.
Selain itu, di Muara Opak ini, pengunjung juga bisa menikmati wahana perahu.
Itu biar produktif aja gitu kan sebenarnya.
Sebenarnya saya tuh SMP udah SMA ditawar ke Salatiga sini dulu masih Papa Dhani.
Oh. Berangkat ke laundry sekarang.
Tim-tim lain juga pengen dapet gold medal gitu.
Dan nggak pernah ngechat sama sekali ke dia.
Dan Nahdlatul Wathon setiap tahun, terutama tulab atau santri madrasah.
Kurang lebih tadi 30-an menit.
Karena beliau adalah sosok satu saat ini di negara ini. Gitu.
Tetapi sebetulnya tidak ada hal yang terkait antara kedua hal.
Di kawasan Sawangan, Depok, Jawa Barat.
Yang dibilang katanya sepeda zaman Nabi Adam.
Perekonomian masyarakat di sana diharapkan dapat meningkat dari sektor ini.
Disalahgunakan oleh sebagian elit.
Kita biasanya bikin musik bareng-bareng juga.
Beginilah kondisi antrean warga yang ingin mendapatkan vaksinasi.
Begitu juga dengan kampanye calon legislatif atau calon anggota DPR.
Mas Ibun, profesi sebelum menjadi youtuber apa sih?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
Yang kalau buat Rising Stars ya gitu-gitu.
Contohnya kalau kita mungkin punya pinjaman yang sifatnya tanpa agunan, online, dan lain-lain, maka dana pesangon ini sangat baik untuk digunakan pelunasan.
Nah, di masa pandemi seperti ini, impact-nya bagaimana terhadap para siswa yang kemudian di sekolah-sekolah SMK yang mengedepankan praktikum?
Tapi ada ya di balik itu ada positifnya juga sih.
Kalau tim justru saya deket ya sama semua.
Tetapi ketika menjadikan manusia Indonesia yang berbudaya,
Dan memang mayoritas memang kendaraan barang yang karena sekarang masih bebas.
Kemudian sempat kami itu sekitar jam 8 ya, itu ada dialog langsung antara saya, Pak Dubes, Pak Desra,
Kami tidak memahami mendesak dalam hal apa.
Oke, Boy, lagi sibuk apa Boy? Sekarang di mana? Salatiga atau di mana?
Wahyu Susilo, Direktur Eksekutif Migrancare.
Presiden kok menyebut kritik sebagai serangan.
Ini dia kamar yang akan dibersihkan.
Karena melihat ini kan semua shooter nih.
Rasa serem nggak sih Bu atau gimana gitu saat?
Kemudian yang kedua, pihak sekolah ya jelas diuntungkan gitu kan.
Kompetisi, bener-bener lu tidak berdaya, men. Tidak berdaya sih.
Banyak kerjaannya, ternyata terlihat mudah tapi ternyata susah juga ya.
Untuk kasus Biak ini menurut Bu Tineke
Setelah dicuci bersih, singkong siap masuk ke proses perebusan.
Jadi ini adalah seperti sebuah open financial community ya.
Terus ya itu 2002 mulai.
Ulama di Jawa Barat banyak Pak Prabowo ke silaturahim.

Setelah pemilahan, cuci daun pakis sebanyak dua kali atau hingga benar benar bersih.
Andai West Bandits gabung musim depan?
Mungkin dari free agency hari pertama kemarin nih.
Yang berpotensi membungkam seruan hawkish dari The Fed.
Butuh kesabaran dan juga kejelian melakukan kekah watching.
John Van Gogh yang menjadi manajer perkebunan Cibadak Sinagar.
Jadi kayak ketahuan si PJ tuh ada kekurangan di big man di paint area nya itu sih.
Ya gue berusaha menikmati lah walaupun sekarang kayaknya skornya udah mulai jauh-jauh nih, udah mulai kelihatan timpang lah.
Kini pemimpin oposisi mengatakan Australia harus tetap berhati-hati.
74, terus turun 9,41, mulai meningkat 9,5.
Ya bos Kim Hong pun sebenarnya punya hak juga untuk menaikkan harga mereka kan.
Tapi kayaknya orang tuanya tuh sangat ambisius gitu.
Ya tunggal putra lah ya, nomornya spesialisasi Mas Hari lah ya. Ya, di sektor tunggal putra yang
Maksudnya nanti kalau misalnya emang amin virus ini udah ketalangin ya. Ini.
Konflik kemanusiaan masih terjadi di Gaza, segala upaya pun terus digencarkan agar serangan Israel ke Gaza dihentikan.
Alami yang tersebar di seluruh tambang, baik berupa jentik nyamuk, plankton, hingga lumut. Pakan berupa pelet sesekali diberikan untuk membuat udang dapat tumbuh dengan.
Sampai dengan jam 3 itu kita diskusi besar gitu.
Itu juga seharusnya berlaku di dunia digital.
Nah, ini perlu diwaspadai.
Terlebih dahulu selada dan juga putih telur. Kita ratakan, kita tekan-tekan agar dia pipih dan merata.
Berasal dari keluarga sederhana dan memulai karir dari bawah,
Itu seru banget sih yang di Doctor Strange itu.
Nah, ini yang namanya bumbu pencoknya nih.
Kalau kita buka sejarah masa lalu ya, pada saat zaman pada saat tahun 60-an.
Siap memanjakan para turis.
Selanjutnya kayu diukir sesuai pola, dihaluskan, dan diwarnai.
Supaya inilah ya selamat sama good luck ya di sana ya.
Ceng, Widi main ini kan, Ceng? Pon 3x3 kan?

Jadi waktu itu sekolah itu tuh baru ada sampai kelas 4 SD kalau nggak salah. Oh.
Ada refreshment yang cukup banyak.
Ya biasa-biasa aja, giliran ada syuting sini ya lumayan agak rame.
Tapi ada relawannya Pak Jokowi yang nyaman dengan Prabowo ya dipersilakan juga dengan Prabowo.
Dan katanya ada rumornya, tau gak lo?
Di Jakarta Selatan berdiri sebuah hunian pribadi bertajuk Wave House.
Menghadirkan balon-balon ataupun bola-bola.
Jadi sebentar ngebantuin pelatih yang lama gitu ya di Yahya.
Ada ikatan antara anggota satu dengan anggota lain itu lebih erat lah.
Kiblat politiknya kan dinilai punya kecenderungan.
Kan kayaknya aneh banget gitu kesannya.
Tapi kalau mie yang ini mereka tahu bahwa ini asli Makassar.
Itulah pokoknya lah, udah tua tapi ikut draft-draft gitu nggak jelas kan dia kan. Nah, gue lihat lu tapi gue nggak ngeliat si Febri. Si Febri ikut draft gak sih? Atau 2020-nya si Febri?
Kita harus cek pertama di mana naiknya.
Sederhana aja sudah bisa 97 up. Jadi pemerintah ini di sini.
But also there is some targeted money specifically aimed at women that have come out.
Karena menurut gue mainnya kan di Mahaka ya.
Yang mana kemudian sifatnya itu akan lebih efisien.
Kalau pakai kabel nggak ada.
Di sana telah memprediksi adanya peningkatan aktivitas tektonik kegempaan beberapa tahun terakhir.
Lu pindah ke West Bandit, lu diambil sama West Bandit sama Otto ya kalau nggak salah ya.
Tenang aja buat ganteng, pengennya apa? Oke, boleh ya makan di sini ya, warteg. 20.000 dapat. Kalau cumi dapat?
Ada peluh perjuangan banyak orang.
Sempet longgarnya defense si Prosper.
Nah, itu Coach Gibi tuh lebih nekenin ke situ.
orka mengaktifkan anggota pelindung sepuluh gender kecil di jepang
Pak Heru, sekolah itu bervariasi.
Oke, nah sekarang kita udah ada di studionya Eka.
Apple Podcast, Google Podcast, Spotify, atau di mana pun Anda.
Di mana ini kendaraan-kendaraan dari arah barat Pulau Lombok biasanya masuk melalui jalur ini untuk menuju ke sirkuit.
Mungkin harga nanti mungkin buat teman-teman yang mau ikutan kelasnya Koko.
Yang akan merespon justru bank bank kecil ya.
Dalam kaitan dengan indikasi pemerasan.
Teman lama saya ini saya harus panggilnya Profesor Burhanuddin Muhtadi.
Sebenarnya dia bisa multi posisi kan, dia posisi.
Hal tersebut dapat menumbuhkan rasa menyayangi pada satwa endemik Natuna ini.

Jadi posisi kakinya harus benar, pegangannya kita perhatikan caranya.
Baru akan menerbitkan persetujuan untuk dilakukan penerbitan persetujuan ekspor.
Kita menemukan banyak nama-nama ganda.
Jadi prediksi saya, kalaupun nanti akan ada naik turun volatilitas, itu tidak akan melewati angka plus minus 1%.
Tapi kan terus kita tetap terus maju lah.
Itu berasal dari mereka yang tidak suka sama Presiden Jokowi.
Alasannya ada kalaunya juga sih.
Pembangunan SPKLU di wilayah Surabaya.
Nyari. Ya, kalau tiga kan itu kan istilahnya kayak pemain tiga tuh dia bisa dribble, dia bisa shoot.
Dan betul sekali Maggie, ini walaupun masih cukup lama.
Serta mempelajari alat-alat pertukangan seperti.
Biasanya uang pesangon itu sering sekali karena kepingin usaha gitu ya, semuanya dipakai untuk dana usaha.
Tetapi yang pasti lebih dari 300.
Now or never ya. Paham kan?
Dan tengah menjalani perawatan isolasi intensif di rumah sakit.
Oke Prof, kemudian apakah dengan langkah atau petisi ini akan diarahkan?
Cuman di John 23 masih apa? Kencang basketnya masih bagus.
Nih, ada terakhir lagi nih.
Dengan menyusutkan air atau kaldu.
Pria berusia 41 tahun itu sudah sebulan terakhir tak bisa berjalan karena kakinya terluka.
Salah satunya adalah di Jalan Alu-Alu, Kelurahan Jati.
Perajin Kaleb akan dibanjiri order pesanan.
Lengkap dengan formasi barisan penjaga.
Dan juga Ibu Margaret Aliatul Maimunah, komisioner dari KPAI.
Sama sih, gue punya kelemahan dua-duanya.
Sekitar 20 gerobak nasi goreng ini berjualan berdampingan di perempatan Jalan Manu Antama, Kecamatan Tade, Surabaya.
Banyak yang penasaran juga untuk melihat sebenarnya gimana sih kondisi dari CFW atau Citayam Fashion Week ini.
Kalau saya tuh kalau ngelihat youtuber-youtuber gitu ya, itu timnya tuh wakeh tenan.
Saya melakukan deteksi dini terhadap kelima anaknya.
Waduh, sayang banget Graciela udah kenyang ya.
Iya, iya. Pokoknya dia berangkat sendiri ke Amerika deh waktu itu.
Nah, gue tuh punya grup partner juga, sama-sama partner bisnis.
Nggak semua pemain bagus akan main bagus di setiap harinya gitu kan.
dia itu tidak melulu apa yang dia lakukan dan dia juga mencari kemampuan untuk mencapai kemampuan
Kenapa untuk sektor pertanian tidak bisa dilakukan?
Sehingga kita bisa mendapatkan keranjang konsumsi rumah tangga di seluruh Indonesia. Ya.
Dua tempat tersisa di zona playoff IBL Tokopedia.
Karena ada sedikit trouble di pengereman tadi, Mbak.
Nah, dari Partai Nasdem di sana ada acara sedikit nanti.
Jadi ini buat pemain adik-adiknya Mas.
Tetapi bagaimana kita menurunkan kos operasional pembuatan kaki palsu itu.
Selain menggunakan skincare dan juga konsultasi ke dokter.
Karena Rivaldo Tandra ini kan salah satu pemain yang bisa dibilang nggak tergantikan juga ya.
Beda sendiri. Bagus sih tapi diambil itu.
Warna abu, hitam, dan warna coklat gelap kayu ulin yang mendominasi Weave House.
Tahun lalu gak ada pemain binaan, sekarang ada.
Itu kayaknya lebih oke deh.
Dan sejak tahun 80-an.
Nah, tercetuslah ide bagaimana mereka bisa bantu melalui edukasi.
Tetapi khusus buat program bersih-bersih BUMN ini kan kesepakatannya memang.
Untuk memudahkan perawatan dan pembersihan sedimentasi di terowongan, kami mengurangi debit air yang masuk ke terowongan.
Mengamankan kepentingan kita di hilir.
Demands mobilizing both states and also the
Negara-negara Arab terhadap Barat, yang dari waktu ke waktu kemudian berubah menjadi perang geopolitik.
Tapi lu cara ngomong lu, cara ini lu.
Ia juga berbicara tentang pluralisme di Indonesia.
Dibilang capek ya buat Prawira ya. Iya, besok adalah hari Senin, itu game ketiga Prawira secara beruntun.
Pameran atau stand kan masih handle sendiri.
Merhatiin ini, merhatiin instastorynya Coach Gibi udah day keberapa?
Karena bagaimanapun juga masyarakat di sektor pertanian ini kan sudah puluhan tahun.
Baru nanti yang ketiga, tergantung.
Saya selalu katakan, lebih baik kamu menderita.
Kasihan nih penonton gue nggak ada konten basket nih.
Iya bener, kayak Duncan Robinson jadinya.
Proses memasak betutu ala Chef Dewa memadukan dua metode.
Dia latihannya mungkin hampir sama ya, lapangannya kan masih sama.